Benar-benar keterlaluan ya.
Pengennya ketemu mulu, gak bisa dipisahkan, gak tahu diri.
Terus aku harus bilang apa, Ma? Apa perlu aku panggilin Bella sekarang?
Gak usah, urusan mama.
Oke, siap, Mas.
Reno sama anaknya di bawah tuh.
Aku harap kamu ngerti apa yang aku omongin semalam.
Mulai hari ini, kamu jangan dekati lagi keluarganya Reno.
Baik juga anak-anaknya.
Kenapa kamu diam?
Kamu paham gak?
Sebenarnya tuh Reno ngomong apa sih sama kamu?
Sampai buat kamu tuh marah kayak gini?
Selamat pagi, Pak.
Adek cantik banget.
Bi, Tante Bella ada kan? Aku mau ketemu sama Tante Bella.
Ada di dalam. Ayo silakan masuk.
Kamu tuh ngelunjak di lama-lama.
Mbak Cynthia mah sensi slow wae atuh.
Neneng teh mau kasih tahu kalau di depan tuh ada Pak Reno sama anaknya.
Tau gak mbak, anaknya Pak Reno itu bawa bunga segala.
Neneng teh yakin pasti itu teh disuruhnya Pak Reno.
Sebentar ya, Bibi panggilin Tante Bella.
Eh, nggak usah, Bi. Aku aja yang manggilin.
Eno, Alika, aku panggilin dulu ya Tante Bellanya.
Apa yang mau dilakuin Mbak Cynthia ya?
Ngapain kamu di sini?
Lagi bersihin kembang, Mak.
Pasti kamu punya rencana jahat ya?
Kamu demen banget sih.
Lihat rumah ini ada masalah.
Eh, kalau kamu jahat sama orang,
Karmanya dapat sama kamu.
Amit-amit dia punya mertua kayak si emak itu.
Yang ada saya amit-amit punya mantu kayak kamu.
Jangan bilang kamu mau kasih tahu bahwa Rena dan Radit lagi bulan madu ke Bali.
Mama udah tahu.
Eh, bukan, itu malah juga aku baru tahu, mah.
Emang mereka liburan ke Bali?
Masa baru tahu?
Terus apa? Kamu mau kasih tau apa?
Ini aku mau ngasih tahu kalau kita kedatangan tamu.
Masih pagi lagi datang.
Mau apa sih?
Kayaknya mereka berdua tuh emang gak bisa dipisahin, Ma.
Terus kayaknya tuh Reno pura-pura pakai anaknya.
Padahal si Reno yang mau ketemu sama si Bella, Ma.
Benar-benar keterlaluan ya.
Pengennya ketemu mulu, gak bisa dipisahkan, gak tahu diri.
Terus aku harus bilang apa, Ma?
Apa perlu aku panggilin Bella sekarang?
Gak usah urusan mama.
Oke, siap, Mas.
Reno sama anaknya di bawah tuh.
Mau apa dia?
Tanya dong sama istri tercinta kamu.
Mau apa datang?
Tolong bilang ke Reno aku gak ada di rumah.
Bilangnya dari hati atau cuma dari mulut doang ya?
Ini urusan rumah tangganya Afif.
Biar Afif sendiri hadapin Reno.
Sampai anak saya sendiri aja malah nyalahin saya.
Padahal saya nggak tahu kenapa laki-laki itu datang.
Harusnya kamu lebih tahu dong.
Kan dia selingkuhan kamu.
Memang benar-benar kamu tuh pembawa malapetaka dan aib bagi keluarga saya.
Ini saatnya aku makin memperkeruh suasana.
Tanpa sepengetahuan Afif dan Bella.
Om, Tante Bellanya mana?
Alika mau kasih bunga ini sama tante.
Tante Bellanya lagi keluar.
Kasih ke Om aja ya.
Nanti Om sampein ke Tante Bella.
Iya deh, Om.
Bilangin Tante Bella.
Kalau tadi Alika ke sini.
Dan bilangin Tante Bella.
Alika kangen banget sama Tante Bella.
Ini om bunganya.
Ntar kita ke sini kapan-kapan.
Kamu sekarang sekolah dulu.
Kami pamit dulu.
Gimana? Tante Bella udah terima bunga dari kamu?
Tadi waktu tante bilang.
Kamu sama papa kamu datang.
Berarti Bella sebenarnya lagi ada di rumah.
Tapi kenapa Afif ngomong kayak gitu tadi?
Tante Bellanya nggak ada.
Mungkin tadi pas ketemu tante.
Tante Bellanya langsung pergi kali ya sayang ya?
Kenapa nggak ketemu kita di pintu depan?
Memang Tante Bella lewat pintu belakang?
Nggak ada pintu belakang juga sih ya.
Tante gak mau ikut-ikutan ya sayang.
Tante juga gak ngerti.
Kayaknya dia pipis deh.
Ya udah, tante masuk dulu ya sayangnya.
Sebenarnya ada apa ini?
Kenapa Bella gak mau nemuin Alika?
Kenapa Afif sampai bohong?
apa benar tante bella lagi pergi
Kalau emang Tante Bella ada di rumah.
Pasti dia kangen banget sama kamu.
Gak mungkin dia gak mau nemuin kamu, ya kan?
Sekali lagi Reno datang ke rumah ini.
Saya akan suruh anak saya menceraikan kamu.
Biar kamu tinggal sama Reno selama-lamanya.
Biar kamu puas.
Maksudnya apa kamu pecahin gelas kayak gitu?
Kamu gak terima sama omongan Mama?
Makanya kamu marah-marah kayak gitu.
Biarin Bibi yang bersihin.
Jangan sok jadi pahlawan ya.
Yang mecahin siapa?
Memangnya kamu yang mecahin?
Dia yang mecahin, jadi dia harus yang beresin.
Kasian banget Non Bella.
Di rumah ini dia dibenci dan dianiaya sama mertua dan madunya.
Yaudah, Ma, aku nidurin anak aku ya.
Mumpung gak ada orang.
Saatnya aku melakukan rencana.

saatnya aku mau lakukan rencana yang lain
Syifa sayang, kasihan banget sih kamu sendirian.
Tante temenin ya sayang.
Aduh, popoknya kering lagi.
Sebentar ya, Tante cari ide.
Ada popok, ada air.
Eh, eh, eh, ngapain Mbak Cynthia di situ?
Nyurigain banget sih.